Istirahat ya.
Kasur Palembangnya udah dipasang, Beb.
Sekarang sudah enak.
Bye.
Selamat tidur ya sayang.
Beb ndak seneng.
Iya, ada Guntur di sini.
Aku senang kok, Beb.
Kenapa muka Beb begitu?
Cuman khawatir, Beb.
Kalau nanti kita dikasih anak.
Guntur udah terlalu sayang sama kita.
Kan sedih, Guntur.
Ya kita sayangi dua-duanya, Beb.
Kita istirahat ya.
Kasur Palembangnya udah dipasang, Beb.
Sekarang sudah enak.
Aku masih belum bisa kosongin pikiranku.
Aku masih kepikiran mau lihat Guntur.
Aku juga belum bisa.
Bapak udah sadar.
Terus pingsannya kenapa?
Kata dokter sih.
Serangan jantung ringan.
Ya mungkin minumnya kebanyakan.
Jadi larinya ke jantung.
Udah boleh dilihat ke dalam?
Kita tunggu di sini aja ya.
Kayaknya sih sebentar lagi pulang.
Kampung. Bentar lagi juga pada tahu.
Pak Muhyiddin sudah boleh pulang.
Nanti sampai di rumah.
Ya dok, makasih ya.
Gak ada orang yang gue kenal kan?
Gak ada, Bang.
Dia kenapa ada di sini?
Kan tadi si.
Empi yang nelpon dia ngasih tahu.
Gue gak mau ah.
gue gak mau dia naik mobil kita
Gue gak mau.
Ini juga kagak demen kalau dia pacaran sama si Silpi.
Tapi kagak usah gitu juga caranya.
Kayak anak kecil aja.
Ntar Simpi duduk di belakang sama dia.
Gue gak mau.
Gue gak mau.
enak aja di belakang sama silpi
Aja di belakang sama Selfie.
Ntar anak gue ada apa-apain lagi.
Dia duduk di belakang.
Selfie di depan.
Lo sama gue di tengah jagain. Ya.
aku baik arkadius
Udah mau pulang kok, Pak.
Nonton TV melulu.
Siapin ramuan belum?
Lah kan pelangnya wis pada dicopot, Mak.
Kalau lu gak sediain, orang pada pindah lagi dong.
Lu gimana sih? Udah sana siapin.
Lah pakai mau ke mana?
Kenapa pada kumpul di sini?
Tadi kita mau ke klinik, tapi Bang Rijal bilang katanya udah pulang.
Jadi kita tunggu deh di sini.
Jangan minum obat sembarangan, Bah.
Kalau saya.